Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Gede temen.
Seekor babi hutan terekam masuk rumah warga di Desa Banjarsari, Kulon, Banyumas, Jawa Tengah.
Babi hutan tersebut masuk dengan cara menabrak pintu rumah.
Pemilik rumah yang sedang duduk di ruang tamu pun kaget dan panik. Akhirnya sampai kita.
Pasalnya, babi hutan ini berusaha menyerang mereka.
Kemudian babi hutan terjebak di salah satu ruangan rumah.
Babi hutan tersebut pun berhasil kabur dengan menerobos pagar rumah belakang.
Setelah sebelumnya menyerang petugas Babin Kamtibmas.